Ya Allah.
Darahku sakit sekali.
Tenaga dalamku terkuras.
Karena jurus Rai Surawisesa sebelumnya.
Aku harus menggunakan pedang.
Apakah paman berdua tahu?
Di mana keberadaan tabib?
Kami tidak tahu, Nyai.
Apakah Paman melihat?
Ada tabib di sini.
Kau ingin menyimpan.
Tak ada kata cukup bagi dendamku.
Sudah aku katakan.
Permusuhan dan dendamku kepadamu.
Akan tetap terus membara.
Sampai kau mati di tanganku, Kian Santang.
Yang menghendaki segala sesuatu.
Menghendakiku untuk tetap hidup.
Maka aku akan tetap hidup.
Meskipun sekuat apa pun upayamu untuk membunuh.
Tapi saat ini yang aku butuhkan bukanlah nasihatmu.
Namun kematianmu, Kian Santang.
aku ingin menemukanmu
Aku
Aku
Aku akan menang.
Aku.
Aku
aku ingin menemukanmu
Aku
Aku
aku ingin menemukanmu
Aku akan menang.
Aku
Aku
Aku akan menang.
Terus, buat dia mati.
Dan aku hadapi.
Bagaimana aku menirunya?
Aku harus pergi dari sini.
Agar tidak banyak penduduk menjadi korban.
Kau?
Aku
Sekarang kalian beristirahat.
Rumput macam apa ini?
Ini adalah jenis rumput yang tidak bagus.
Kuda-kuda istana pasti tidak mau memakannya.
Jikapun dimakan, pasti karena terpaksa.
Dan kuda-kuda itu pasti akan sakit.
Kamu tahu masalah rumput.
Atau jangan-jangan dulu kau adalah pencari rumput.
Kurang ajar kau.
Kurang ajar kau.
Berani kau melawanku?
Kenapa tidak? Kau akan mengancamku untuk menghukum lebih dari ini.
Carilah, Rai. Carilah.
Apa yang lebih rendah lagi dari seorang kakek?
Aku akan membalasmu dengan balasan yang lebih pedih dari ini.
Baik, aku akan menunggu.
Tapi ingat, Dinda Kentring Manik.
Bukan aku yang akan hancur, tapi kaulah yang akan hancur.
Karena aku yakin Allah tidak tidur.
Doa orang yang teraniaya akan didengar dan dikabulkan Allah.
Ingat itu baik-baik, Dinda Kentring Manik.
Aku seperti pernah melihat.
Ya, ini adalah bukit.
Bintang. Ya, ya, ya.
Dulu kau bisa selamat dari kematianmu di bukit ini.
Dan sebelum kau mati.
Aku hanya ingin mengucapkan.
Bahwa selama ini aku menyayangimu, Raka.
Bila kau Kian Santang. Terimalah kematianmu, Kian Santang.
Ah.
Dan aku sakit sekali.
Tenaga dalamku terkuras.
Karena jurus Rai Surawisesa sebelumnya.
Aku harus menggunakan pedang Zulfikar.
Tenaga dalamku tidak mencukupi.
Untuk mengeluarkan pedang Zulfikar.
Tidak ada kesempatan.
Untuk menghindar lagi.
tidak ada kesempatan
untuk menghindar rakyat